Ribuan pengungsi Ukraina terus berdatangan di Polandia melalui stasiun kereta api Przemysl.
Mereka berupaya bisa terus melanjutkan perjalanan dramatis mereka ke tempat yang aman setelah invasi Rusia.
Banyak dari mereka yang bisa berkumpul kembali dengan keluarga dan teman-teman yang sudah tinggal di Polandia.
Seperti Anna Zayeva, wanita Ukraina yang bekerja dan tinggal di Polandia.
Akhirnya bersatu kembali dengan putranya yang berusia 13 tahun yang sebelumnya tinggal bersama sang nenek di Kharkiv.
Kota terbesar kedua Ukraina.
Ketika mereka tiba, mereka tidak bisa berhenti memeluk dan mencium keluarganya.
Semuanya diliputi rasa haru.
Sementara perjalanan sulit yang menakutkan saat meninggalkan Kharkiv.
Juga dialami Ina Alexeyevna.
В Харькове, да, в Харькове бомбили нас.
Мы стояли 2 часа.
Зашторенными, закрытыми окнами.
Чтобы свет не проник.
Даже нельзя было телефон.
Включать, ничего. Было очень-очень страшно.
Dengan invasi yang memasuki pekan kedua, jumlah warga Ukraina yang mengungsi mendekati 2 juta.
Ini pun diakui seorang pengungsi dari timur Kharkiv telah membuat upaya penyelamatan diri mereka kian berat.
oh ini agak susah

Very full. Many people are trying to just get away because it's kind of scary to stay home right now.
Rusia pada Selasa 8 Maret mengumumkan gencatan senjata lain dan sejumlah aksi kemanusiaan.
Untuk memungkinkan warga sipil menyelamatkan diri dari pertempuran.
Tetapi langkah seperti itu sebelumnya gagal dilakukan.